Pemerintah Provinsi Jawa Tengah bersama sejumlah perusahaan menggelar perlombaan lari maraton.
Ataupun lari Borobudur Marathon yang digelar pada hari ini.
Lokasi start lomba lari ini ada di dua kota, yaitu Magelang dan juga Yogyakarta.
Dan finish di Kompleks Candi Borobudur.
Lomba lari maraton yang mengusung tema utama tumbuh kembali dalam keselarasan.
Diikuti 8.754 peserta.
Di mana 170 pelari di antaranya ini berasal dari luar negeri.
Yang mayoritas berasal dari Kenya.
Nah, lomba lari maraton berkelas internasional ini dibagi menjadi tiga kategori.
Yaitu lari menempuh jarak 10 km, 21 km, dan 42 km.
Selain untuk menumbuhkan kecintaan pada olahraga lari,
Acara yang sengaja digelar di kawasan Candi Borobudur ini.
Untuk lebih mengenalkan Candi Borobudur sebagai warisan budaya dunia kepada publik.
Dan saat ini ada produser lapangan CNN Indonesia,
Ivanrel Eltrisna di ajang Borobudur Marathon 2000.
Halo, selamat siang Vanrel.
Vanrel, saya yakin Anda ini sudah sejak pagi.
Apakah Anda juga ikut ini lari maraton di sana?
Dan seperti apa tadi pagi keseruannya?
Bang, seperti yang bisa Anda lihat di belakang saya saat ini.
Panitia masih sementara menyebutkan.
Nama-nama pemenang untuk masing-masing kategori.
Seperti yang kita tahu, BJBM 2017 kali ini dibagi menjadi tiga kategori.
Begitu dari 10 km, half marathon atau 21 km.
Beserta juga dengan full marathon atau 42 km.
Dan kalau misalnya kita tahu bersama dari
Lebih dari 8.000 peserta untuk BJBM 2017 kali ini.
Dari antaranya 170 peserta merupakan peserta dari mancanegara.
Namun tadi seperti yang saya sudah lihat.
Begitu dari pengumuman-pengumuman pemenang.
Baik dari open kategori dan juga close kategori.
Baik bagi kategori untuk pria dan juga wanita.
Didenominasi oleh pemenang-pemenang dari Kenya begitu.
Namun untuk rute 10 kilo.
Untuk open kategori atau untuk piala dan kemenangan bagi peserta mancanegara.
Kembali dimenangkan oleh peserta dari Ethiopia.
Yang kemarin juga memenangkan.
BGBM 2016 kembali di rute 10 kilo begitu.
Jadi untuk masing-masing kategori.
Tadi pagi sudah dimulai di waktu yang berbeda.
Untuk 42 kilo untuk full marathon dimulai pada pukul
Tepat pada pukul 5 pagi.
Dan juga untuk 21 kilo dimulai pada pukul 5.30.
Dan untuk 10 kilo dimulai pada pukul 6.
Dan tadi semenjak pukul 6.30 sampai kira-kira
Pukul 10 kawasan Candi Borobudur ini memang sempat diguyur oleh hujan begitu.
Namun nyatanya hujan ini tidak menghentikan semangat para peserta.
Untuk menyelesaikan perlombaan.
Karena buktinya pada pukul
Tepatnya seluruh peserta dari seluruh kategori.
Baik 10K, 21K, dan 42K sudah menyelesaikan lomba.
Dan memasuki garis finish.
Salah satu catatan.
Ada juga atlet-atlet ternama Indonesia.
Yang juga memenangkan untuk kategori half marathon 21 kilo.
Yaitu Agus Prayogo yang kemarin juga mengikuti kembali Borobudur Marathon.
Ini merupakan persiapan untuk Agus Prayogo mengikuti Asian Games 2018 mendatang.
Ya, bisa sambil menikmati suasana di Candi Borobudur.
Lalu kalau misalnya Anda mendengar sayup-sayup dari belakang Anda,
Kira-kira berapa sih hadiah yang mereka dapatkan untuk menjadi juara di sana?
Yang paling meriah, ladies and gentlemen, these are the winners. Iqbal.
Saya kurang bisa mendengar suara dari studio.
Tapi yang pastinya BGBM 2017 kali ini masih sama begitu dengan BGBM 2016.
Menawarkan pemandangan keindahan pariwisata kawasan Candi Borobudur.
Dan juga Magelang kepada para pesertanya.
Namun yang membedakan di tahun ini adalah dengan tema Reborn Harmony.
Tentunya para peserta, dengan peserta yang semakin sedikit, para peserta.
Para panitia juga mengharapkan peserta-peserta ini nantinya akan membawa pengalaman baru.
Pengalaman wisata dan juga selain pengalaman olahraga.
Begitu ya, nanti saat mereka kembali ke kota masing-masing ataupun kembali ke negara masing-masing.
Mereka akan membawa pengalaman baru bahwa Kota Magelang, kawasan Candi Borobudur ini merupakan tempat yang indah.
Dan salah satu hal yang menarik untuk pelaksanaan BGBM kali ini memang lebih terorganisir.
Menggunakan standar internasional dari.
Kami juga sudah mewawancari beberapa atlet dari mancanegara dan mereka mengakui.
Yang sudah pernah mengikuti Borobudur Marathon tahun lalu dan Borobudur Marathon tahun ini penyelenggaranya lebih terorganisir.
Dan tadi juga yang menarik Gubernur Jawa Tengah Pak Ganjar Pranowo.
Juga menjadi peserta untuk kategori di 10.
Oke, tentunya kita berharap bersama dengan penyelenggaraan maraton seperti ini bisa mendukung.
Mendongkrak pariwisata dan juga ekonomi di Jawa Tengah.
Baik, Ivan Rel Eltrisna, terima kasih atas informasinya dan selamat berwisata di Jawa Tengah dan juga Yogyakarta.